Hobi kulineran pasti sudah tidak asing dengan bahan baku yang satu ini.
Arang batok kelapa.
Arang batok biasa digunakan untuk membakar sate, memasak tongseng kambing,
Atau membakar aneka sajian di rumah makan Padang.
Cita rasanya keluar, terus rasanya lebih kerasa enak aja sih.
Lebih enak, lebih nikmat gitu.
Kalau menggunakan pakai arang.
Cita rasanya kan lain, empuknya beda, juga aromanya itu menambah rasa aroma itu loh.
Wangi, dia lebih wangi.
Salah satu produsen arang batok kelapa ada di Gang Sentiong, Johar Baru, Jakarta Pusat.
Di tengah kota.
Yap, di Jakarta masih ada loh beberapa produsen arang batok kelapa.
Pertama-tama, para produsen arang mengumpulkan terlebih dahulu batok kelapa yang tidak lagi terpakai.
Satu karung tempurung kelapa tua dibanderol Rp20.000.
Kupas dulu, set keras banget.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Kali ini saya akan bikin arang dari batok kelapa.
Ah, berapa puluh kilo ini, banyak banget.
Yuk, yuk, semangat, semangat, semangat.
Tempurung kelapa merupakan limbah sisa kelapa yang telah diambil daging dan airnya.
Untuk mendapatkan santan atau coconut milk.
Serabut dan sisa buah perlu dipisahkan.
Karena jika tidak, asap pembakaran akan banyak dan diprotes warga.
Dalam sehari tempat ini bisa memproduksi 6 tong tempurung kelapa.
Tong tempurung kelapa.
Diperoleh dari sekitar 8 karung atau 140 kg batok kelapa.
Pertama-tama kita buat dulu ya arang yang akan menjadi sumber utama pembakaran.
Nah, pemirsa kalau sadar, tongnya ini nggak langsung nempel dengan dasar atau dengan tanah.
Dikasih jarak sedikit, terus satu bata ya bang ya jaraknya.
Nah, terus di dalam tong ini pemirsa nih. Nah, ini ada celahnya nih.
Ibaratnya kayak kita masak gitu loh.
Jadi biar dia sampai bagian bawah benar-benar jadi.
Ini bagian sebelahnya udah dibikin duluan. Nah, ini kita bikin salah satu tongnya lagi.
Arang awal ini harus betul-betul terbakar sempurna.
Karena arang inilah yang jadi bahan utama pembakaran batok kelapa di atasnya.
Ketika tempurung kelapa awal telah menjadi arang hitam.
Suhu pembakaran dalam satu tong bisa mencapai 400 sampai 700 derajat Celcius.
Ini definisi harus sabar sama kuat nahan panas dan nahan asap.
Nggak bisa langsung begitu kita tuangin minyaknya, dia kan keluar api nih.
Kayak ngejilat-jilat gitu.
Kita nggak bisa langsung taruh si batok kelapanya untuk dijadiin arang, belum.
Karena ini belum matang sempurna.
Nunggu matangnya itu yang lama, nunggu kecil apinya, bakar lagi.
Ntar dia makin menggosong gitu terus tuh polanya sampai benar-benar jadi arang.
Yang di bagian bawah baru kita masak.
Aduh, men, nggak kuat, nggak kuat, nggak kuat, nggak kuat. Aduh, aduh.
Memang musuh besarnya tuh napasan.
Nah, hindar dulu dari titik asap.
Mata juga perih banget dari tadi.
serius nggak dibuat buat ini
Ini salah satu segmen Sari Menjadi yang wow yang pernah saya bikin.
Maskerin lagi.
Oke, setelah bara di bagian bawah terbakar sempurna.
Lanjut masukkan tempurung kelapa yang sudah dipisahkan dari serabutnya.
Begitu udah jadi bara.
Di bagian bawah nih panas di sini, di paha saya panas banget.
Udah jadi bara.
Di bagian bawah kita langsung masukkan si batuk-batuk kelapa yang udah dibuang dari serabutnya.
Tanpa serabut aja asapnya begini nih.
Jadi setengahnya menjadi arang yang siap digunakan.
Setengahnya lagi hanyalah abu sisa pembakaran.
Semangat cari duit.
Untuk saya, pekerjaan ini amat sangat melelahkan.
Selain terpapar terik matahari,
Panas dari pembakaran ditambah kepulan asap yang luar biasa banyak.
Membuat saya lelah.
Hai, Ibu.
Aduh, pedes banget, men.
Bersemangat asli.
Buat yang suka makan sate, makan kambing, segala macam.
Bikin arangnya kayak gini nih pengorbanannya nih.
Setelah tempurung kelapa dimasukkan sampai tong penuh.
Waktunya melanjutkan proses ke bagian terakhir.
Tutup dan tunggu semalaman sampai menjadi arang sempurna.
Setelah didiamkan selama semalaman.
Udah adem lah kata abangnya.
Baru kita bisa bongkar.
Udah nggak panas sih.
Pertama-tama angkat abu arang yang menutup bagian atas tong.
Nah, saya sempat mengira panen arang ini akan mudah.
Membuat saya batuk-batuk terus, pemirsa.
resiko arang ya
Setelah itu tong kita miringkan.
Dan waktunya memisahkan arang siap jual dari abu arang.
Baru beberapa aja udah lumayan kenceng.
Ini masih panjang sampai belakang nih padat banget.
Satu tong dapat menghasilkan sampai 15 plastik arang batok kelapa.
Arang berukuran kecil dijual Rp20.000 per plastik.
Dan yang besar Rp35.000 per plastik.
Hancur semua ntar orangnya.
Biar bos. Ntar gampang.
Yang penting sampean.
Wah, saya salah nih.
Karena terlalu kuat mengayak.
Yang seharusnya berbentuk besar.
Maaf ya Pak.
Padahal lebih sulit mendapat arang berukuran besar ketimbang kecil.
Nah, agar mengurangi resiko kerusakan.
Saya memilih panen arang menggunakan tangan.
Arang besar biasanya digunakan untuk rumah makan Padang.
Atau penjual ayam bakar agar tahan lama.
Sementara arang ukuran kecil digunakan untuk pembakaran sate.
Kalau masih ada yang mentah.
Jadi kita itu kena komplainan sama langganan.
Kalau nggak dipilihin.
Yang beli, ama yang beli.
Sate itu pada ngeluh gitu.
Karena asapnya itu terlalu gede di sananya gitu.
Kebanyakan yang datang membeli secara rutin di tempat ini adalah pemilik rumah makan.
Baik rumah makan Padang, restoran, atau pedagang sate.
Ya, ini kita udah langganan dari dulu kita.
Jadi dia kualitas produknya juga banyak.
Dan keunggulannya juga bagus.
Dalam sekali produksi,
Produsen arang batok kelapa bisa mengantongi pemasukan kotor sampai Rp700.000.
Meski terdengar menggiurkan,
Tapi proses pembuatannya tidak mudah dan beresiko.
Lengket, kena sampai kelihatan kulitnya.
Sampai luka gitu, Bang.
Karena kepanasan gitu, kena tong.
Terus apalagi sekarang musim hujan.
Kalau musim hujan itu malah tambah capek.
Sebentar-bentar hujan dibuka, buka, buka.
Tutup pakai seng.
Rasa rasanya kurang afdol kalau hanya membuat arang tapi tidak kulineran.
Nah, ini dia favorit saya.
Tongseng kambing ekstra pedas.
Nah, meski rasanya lebih nikmat karena dimasak dengan arang.
Tapi untuk konsumsi ada batasannya.
Maksimal seminggu sekali.
Di atas daging kalau yang dibakar tuh ada gosong-gosong.
Itu senyawa polihidrokarbonnya.
Nah, itu apabila dikonsumsi dalam jangka panjang,
Dapat menyebabkan mutasi genetik atau perubahan DNA.
pada tubuh ya yang dapat memicu terjadinya kanker.
Kanker apa aja sih yang paling sering?
Yang nomor satu sih sebenarnya kanker usus besar ya.
Tertarik mau mencoba membuat arang batok kelapa?
Atau ingin kulinerannya saja?
Apa saja boleh.
Tapi kalau mau buat harus kuat menahan panas dan kepulan asap ya.
Terima kasih dan sampai jumpa di episode Sehari Menjadi berikutnya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.